Selain jalur mudik, kepadatan arus balik juga terjadi di sejumlah tempat moda transportasi.
Di stasiun kereta api Gubeng, Surabaya, ribuan penumpang berjibaku berebut tempat duduk di dalam gerbong.
Sementara Bandara Juanda, puncak arus balik diwarnai masalah jaringan data hingga menyebabkan penumpukan penumpang hingga 1 jam lebih.
Beginilah kepadatan penumpang di Stasiun Gubeng, Surabaya Minggu sore.
Penumpang berlarian berebut tempat duduk di dalam gerbong.
Sebagian penumpang lagi rela berdiri akibat tidak kebagian tiket tempat duduk yang sudah terjual habis.
Bahkan beberapa penumpang rela membeli tiket berdiri agar dapat pulang sebelum mulai beraktivitas hari ini.
Minggu kemarin merupakan puncak arus balik di stasiun kereta.
Api Gubeng. Tak kurang dari 37.000 penumpang memadati stasiun mulai dari pagi hingga malam hari.
Kepadatan penumpang juga terjadi di Terminal Bus Purabaya.
Tampak armada bus dari berbagai daerah silih berganti memasuki Terminal Purabaya.
Para penumpang yang turun maupun berangkat dari terminal ini didominasi penumpang dari jurusan Banyuwangi, Trenggalek, Kediri, Malang, hingga Solo dan Jogja.
Mereka mengaku pulang saat ini agar terhindar dari kemacetan.
Kok memilih hari sekarang ini pulangnya?
Kenapa nggak besok?
Soalnya kan pasti ramenya besok.
Gitu ya. Senin udah pada kerja.
Total sepanjang minggu kemarin, lebih dari 50 ribu penumpang memadati Terminal Purabaya.
Pihak terminal sendiri menyiagakan sejumlah bus Damri untuk mengakomodasi penumpang.
Sementara di Bandara Internasional Juanda.
Anda, arus balik diwarnai masalah di salah satu loket check-in maskapai Lion Air.
Selama satu jam lebih, loket mengalami gangguan jaringan data online penumpang.
Akibatnya antrian panjang terjadi karena pencocokan data dilakukan secara manual.
Meski demikian, gangguan itu tidak mempengaruhi jadwal keberangkatan penumpang.
Hingga Minggu malam, total sudah 70 ribu penumpang berangkat dari Bandara Juanda.
Sekarang sih sudah mulai beranjak normal ya.
Tadi memang ada sedikit gangguan di jaringan, tapi saat ini sudah kondisinya sudah baik. Berapa?
berapa lama ini bang
berapa lama ini bang
Sebentar saja sih.
Lonjakan penumpang juga terjadi di Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi.
Sejak Minggu siang, ribuan penumpang kendaraan roda 2 dan roda 4 memadati loket penyeberangan.
Untuk menghindari kemacetan panjang, pihak Syah Bandar terpaksa mengalihkan sebagian penumpang roda 2 dan mobil pribadi menuju pelabuhan penyeberangan Landing Craft Machine atau LCM di sebelah selatan pelabuhan.
Bahkan aktivitas bongkar muat kapal dipercepat 5 menit agar tidak menimbulkan antrian panjang.
Seperti di beberapa tempat moda transportasi lainnya, Pelabuhan Ketapang minggu kemarin merupakan puncak arus balik.
Diperkirakan lebih dari 30 ribu kendaraan memadati Pelabuhan Ketapang.